Pada sesi latihan ini, skuad Garuda asuhan Alfred Riedl itu berfokus pada penguatan stamina dan finishing touch pada pemain.
Kemudian timnas akan berlatih seperti biasa dengan materi finishing touch, set play, dan taktik untuk antisipasi melawan juara bertahan Thailand sebagai lawan pertama di grup A Piala AFF.
Penyerang timnas Indonesia Boaz Solossa tidak berlatih bersama pemain lain karena otot kakinya sedikit bermasalah.
Adapun Evan Dimas dan Abdul Rahman absen karena terserang flu.
Namun dalam beberapa hari mendatang, mereka akan kembali berlatih.
Hanya 23 pemain yang diboyong Riedl pada Piala AFF dari 24 pemain yang mengikuti pemusatan latihan di Karawaci.
Satu pemain dicoret karena melanggar disiplin.
Sedangkan tiga pemain lain dipulangkan.
Seusai laga uji coba melawan Vietnam karena masalah skill individu. This is always a hard decision, and not against Factor because he eliminated himself because discipline reason. But the other two players, of course, hard decision because we have.
Similar class players, but finally I have to make a decision, and this is painful for them and good for the others. It is like a tough time for playing football. Salah satu pemain yang diboyong ke Manila adalah Stefano Lilipaly.
Pemain naturalisasi keturunan Belanda Indonesia ini baru bergabung pada laga uji coba dengan Vietnam 8 November lalu.
Hopefully we can get as far as possible in the tournament. So that's my target. Piala AFF 2016 bakal menjadi turnamen.
Internasional pertama timnas senior sejak sepak bola Indonesia dibekukan FIFA.
Dalam 10 pertandingan Piala AFF, Indonesia belum pernah meraih gelar juara.